PT Sumber Graha Sejahtera akhirnya buka suara terkait aksi buruh.
Yang terjadi pada beberapa hari lalu di depan kantor Dinas Tenaga Kerja Jombang, Jawa Timur.
Pihak perusahaan meminta agar para buruh bisa memahami kondisi perekonomian saat ini.
Di tengah pandemi COVID-19.
Hingga kini, secara keseluruhan atau 99% karyawan.
Sudah ada sekitar 2.777 buruh.
Dan karyawan yang telah menerima THR tahap pertama.
Dan tahap kedua akan diberikan pada Desember mendatang.
Sedangkan 31 orang belum menemui kesepakatan.
Sehingga belum bisa dilakukan proses pembayaran.
Pembayaran THR yang dilakukan secara bertahap tersebut diklaim perusahaan.
Sudah sesuai dengan surat edaran Menteri Tenaga Kerja.
Perusahaan dalam hal ini baik manajemen, pekerja maupun mitra ini.
Harapannya kan kita saling memahami.
Bahu-membahu bekerja sama untuk bisa berjuang mengatasi masalah ini.
Tidak ada yang sempurna sesuai dengan kondisi normal kemarin.
Mulai dari 2006 sampai dengan saat ini.
Kita lakukan pembayaran THR selalu tepat waktu.
Tapi untuk kondisi saat ini.
Harapannya kita saling memahami untuk bisa sepakat.
Lakukan pembayaran secara bertahap.
Dan kalau memang itu masih belum ada kesepakatan.
Ya kita jalankan sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Sebelumnya, belasan buruh menggelar aksi unjuk rasa.
Di depan kantor Dinas Tenaga Kerja.
di Jalan Wahid Hasyim pada 9 Juli lalu.
Mereka menuntut tunjangan hari raya yang belum dibayarkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.